Dan sudah tersambung melalui telepon kita dengan politikus Partai Gerindra Ahmad Riza Patria.
Selamat malam, Bang Riza.
Pak Riza, terima kasih sudah bersedia bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Bang Riza, pertemuan ini apa saja yang dibahas? Ini sudah kali kedua nih.
Kalau yang awal-awal kan Bang Riza, saya ingat Abang pernah mengatakan.
Prabowo menyampaikan beberapa konsep-konsep soal Indonesia ke depan seperti apa.
Yang sekarang bagaimana? Follow up atau apa?
Ya, ini kan sebetulnya pertemuan kedua, ini merupakan undangan yang kedua juga dari Pak Jokowi kepada Pak Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra.
Tentu kami menghormati, menghargai Presiden sebagai lembaga tinggi negara dan Pak Jokowi pribadi sebagai presiden terpilih ya, yang akan dilantik tanggal
Undangan ini saya kira sesuatu yang baik sebagai bentuk silaturahmi.
Kita sebagai orang timur tentu.
Harus terus membudayakan, memelihara, menjaga silaturahmi.
Sekalipun kita pernah berkompetisi ya.
Pilpres yang cukup tajam, cukup keras ya.
Cuma ada dua calon untuk yang kedua kalinya.
Tapi begitu selesai Pilpres, saya kira kita semua harus mengedepankan persatuan dan kesatuan.
NKRI, Merah Putih, Bhinneka Tunggal Ika, seperti apa yang sering disampaikan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo adalah seorang nasionalis yang
Religius tentu selalu mengedepankan kepentingan bangsa, kepentingan negara di atas kepentingan partai, kepentingan golongan, apalagi kepentingan pribadi.
Jadi saya kira pertemuan ini pertemuan yang memang baik.
Kemarin juga dengan Pak SBY, saya kira hari-hari ke depan mungkin dengan partai-partai yang lain harus kita hormati, kita hargai.
Apalagi sudah mendekati waktu pelantikan ya.
Kita ingin suasana pelantikan ke depan baik, kondusif.
Sekalipun ada mahasiswa yang ingin demo, kita beri ruang kesempatan sebagai bentuk demokrasi.
Tapi kita harus pastikan bahwa pelantikan harus berjalan hikmat, lancar, dan baik.
Karena ini merupakan prosesi dari ketatanegaraan kita yang harus kita hormati dan kita hargai.
Jadi apa yang dibicarakan sebenarnya, Bang Riza?
Yang dibicarakan banyak ya tentu.
Kedua tokoh ini punya visi misi program yang secara umum tentu ada kemiripan-kemiripan ya.
Karena keduanya pasti mengedepankan kepentingan bangsa, negara, kepentingan rakyat.
Mungkin beda pada penekanan-penekanan ya.
Seperti Pak Prabowo lebih pada menekankan ke depan pentingnya kedaulatan pangan ya.
Kita sebagai negara besar yang agraris penting memastikan Indonesia harus berdaulat atas pangan.
Jangan ada lagi impor dan sebagainya.
Kemudian Pak Prabowo juga menyampaikan pentingnya pertahanan ya.
Kalau ingin menjadi negara yang kuat.
TNI kita harus kuat.
Sumber daya manusia kita harus baik, harus cerdas.
Jadi pertahanan menjadi penting.
Yang ketiga yaitu kedaulatan energi.
Semua negara membutuhkan energi untuk menghidupkan bangsa dan negaranya.
Kita bangsa yang bersyukur, memiliki anugerah yang luar biasa, memiliki energi yang luar biasa yang kita miliki.
Ini harus kita kelola, kita jaga dengan baik.
Untuk kepentingan bangsa negara.
Bukan untuk kepentingan asing atau orang lain.
Nah, yang keempat, kita membutuhkan pemerintahan yang kuat.
Yang tidak korup, yang tidak KKN.
Pemerintahan yang bersih, yang bisa memastikan bahwa seluruh proses berbangsa, bernegara.
Seluruh kebijakan, keputusan berpihak pada kepentingan bangsa, kepentingan rakyat.
Dan berpihak kepada kelompok yang tertinggal, yang miskin dan sebagainya.
Yang keempat, kita harus memastikan ke sumber daya air ya.
Sekalipun 2/3 wilayah kita laut, kita harus memastikan jangan sampai ada sebagian warga kita yang mengalami kekeringan.
Tidak mendapatkan cukup air yang bersih.
Air adalah sumber kehidupan yang paling utama yang harus kita jaga.
Mbak Riza, konsep-konsep itu kan sebenarnya sebelumnya juga sudah pernah dipaparkan.
Sudah pernah disampaikan.
Kemudian Anda mengatakan juga bahkan sudah memberikan makalah gitu ya, gambaran dari Partai Gerindra.
Untuk konsep kedaulatan pangan dan lain sebagainya.
Tapi yang kali ini ada yang spesial juga.
Kabarnya juga ada pembahasan soal rencana ibu kota baru.
Jadi apakah ada konsep yang kemudian ditawarkan dari Gerindra soal ibu kota baru ini?
Tadi kan lebih pada penajaman dari konsep visi misi program.
Selama ini mungkin mendengar di media.
Melalui materi, makalah.
Kalau tadi kan langsung ya, Pak Prabowo langsung berdialog.
Tentang konsep Indonesia ke depan, Indonesia menang dan sebagainya.
Dan juga Pak Jokowi memang yang menyampaikan ada rencana pemindahan ibu kota.
Tentu Pak Prabowo sangat mendukung pemindahan ibu kota.
Tentu melalui proses kajian-kajian.
Tadi Pak Jokowi juga menyampaikan bahwa semuanya melalui proses kajian-kajian.
Kajian-kajian dari pihak pemerintah tentang pentingnya pemindahan ibu kota.
Dan pembiayaannya dan sebagainya.
Sejauh pemindahan ibu kota dimaksudkan baik, saya kira kita memahami, mengerti, dan mendukung pemindahan ibu kota.
Sudah ada pertemuan lanjutan hari ini sekalipun memang itu undangan kedua dari Presiden Jokowi.
Tapi apakah kita sudah semakin dekat melihat Gerindra bergabung dengan koalisi pemerintah?
Iya, kan sudah disampaikan bahwa sejak awal setelah ketemu di MRT Lebak Bulus, Pak Prabowo menyampaikan kita boleh berbeda partai, berbeda pilihan.
Tapi selesai kita harus bersatu.
Dan kita harus bersama-sama membangun bangsa negara untuk kepentingan bangsa, kepentingan rakyat.
Dan membangun bangsa itu kan bisa banyak cara ya.
Bisa bergabung di pemerintahan.
Mengambil bagian penting sesuai dengan kompetensi, keahlian, visi misi Partai Gerindra atau Koalisi Adil Makmur itu bisa juga.
Atau bisa juga menjadi penyeimbang seperti yang disampaikan oleh Prabowo.
Jadi yang penting kita harus konstruktif ke depan.
Yang paling penting bukan berada di dalam atau berada di luar, tapi sejauh mana kontribusi positif kita kepada bangsa negara.
Saya kira itu.
Kalau kita ada di dalam tapi justru menjadi bagian yang tidak baik.
Ya, merusak, korupsi, KKN itu kan tidak baik.
Sebaliknya juga kalau kita berada di luar tapi hanya bisa mengkritik, tidak bisa memberikan solusi, hanya bisa menyalahkan, itu juga sesuatu yang tidak baik.
Jadi yang baik apa?
Yang baik adalah sesuai dengan kemampuan energi kita, mari kita bersama-sama membangun bangsa.
Sesuai dengan wilayah kita, kompetensi kita, batasan-batasan yang ada, kemampuan-kemampuan yang kita miliki.
Mari kita semua curahkan kemampuan kita untuk kepentingan bangsa negara.
Oke, dan sudah siap ya di luar atau di dalam pemerintahan sudah siap.
Ya, kita siap ada di dalam maupun ada di luar.
Termasuk siapkan nama-nama yang akan
Usulkan?
Nama-nama juga sudah disiapkan?
Kita belum sejauh itu. Tentu kita punya kader-kader terbaik ya, tapi kita belum sejauh itu menyampaikan.
Semua kita kembalikan pada presiden yang memiliki hak prerogatif.
Apakah Presiden perlu bantuan dari Partai Gerindra? Tentu kami siap bila diminta.
Selebihnya kita serahkan pada Presiden. Tentu Presiden harus bicara dengan partai koalisi dan sebagainya.
Bung Ahmad Riza Patria, terima kasih sudah bergabung malam ini.